Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengimbau masyarakat agar tetap tenang.
Dan menjaga kondusivitas dalam menyikapi permasalahan yang terjadi.
Di Pondok Pesantren Al Zaitun.
Menurut Emil, pemerintah saat ini sedang berupaya mencari solusi terbaik.
Baik dari sisi hukum yang sedang ditangani oleh Bareskrim.
Maupun nasib 7.000 santri yang direncanakan dibina oleh Kemenag.
Ditemui setelah mengikuti rapat paripurna di gedung DPRD Jawa Barat.
Kamis siang, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menyebut
Semua yang terkait dengan Al Zaitun sedang ditangani oleh pihak terkait.
Sisi pidananya ditangani oleh Bareskrim Polri.
Sedangkan masalah santri direncanakan ditangani oleh dibina dengan pihak Kemenag.
Dan juga Ridwan Kamil berharap adanya upaya penanganan segala permasalahan di Al Zaytun.
Membuat masyarakat tenang dan tidak ada lagi kontroversi.
Sedang disebut akan dibina.
Itu artinya akan diambil alih oleh Kemenag.
Hanya butuh waktu untuk mengurus 7 ribuan siswa.
Itu tidak sesederhana itu kan.
Gurunya dari mana, ya, kualifikasinya apa, kurikulum.
Hanya rentang waktu pembinaan dan pengambil alihan itu selama PPDB ini. Ini pada saat masuk sekolah, minggu masuk sekolah.
Itu urusan raja itu sudah selesai.